Seorang wanita paruh baya di Bekasi, Jawa Barat Minggu petang ditemukan tewas di tengah-tengah bantaran kereta api.
Diduga korban tewas akibat ditabrak kereta api saat mencoba melintas di lokasi kejadian.
Warga Kampung Bekasi Kaum, Kelurahan Bekasi Jaya, Kecamatan Bekasi Timur,
Minggu petang dikejutkan dengan tewasnya Sri Mulyani.
Jasad wanita parubaya ini ditemukan di bantaran kereta api oleh anak-anak yang tengah bermain di lokasi.
Korban menderita luka di bagian kepala dan kedua kakinya patah.
Warga menduga korban tewas tertabrak kereta api yang melintas dari arah stasiun Bekasi menuju Cikarang.
Ada warga yang telepon bahwa ada yang ketabrak kereta api di wilayah Mede, di Kelurahan Bekasi Jaya.
Kereta dari arah timur mengarah ke barat.
Korban apa aja, Pak, yang patah badan?
Jadi kakinya dua-duanya kiri kanan itu patah, kepala luka.
Untuk keperluan visum.
Jasad korban dievakuasi ke kamar mayat RSUD Kota Bekasi.
Sedangkan kasusnya kini ditangani Polsek Bekasi Timur.
Erik Kustara, Bekasi.